Kalau main itu kan impian saya emang main bola di hadapan orang tua saya.
Apalagi kan di turnamen FIFA gede ini, Piala Dunia.
Dan cetak gol depan orang tua saya kan kebanggaan sekali itu.
Kapan lagi orang tua saya cerita ke teman-temannya, cerita ke saudara-saudaranya.
Mimpi Hokky Caraka, salah satu penggawa Garuda Muda Timnas U20 ini terancam sirna.
Usai FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Padahal tampil di Piala Dunia merupakan impiannya setelah perjalanan panjang berlatih sepak bola.
Hoki Caraka berharap bisa membanggakan orang tuanya melalui ajang Piala Dunia U20.
Hoki masih berharap ada titik terang dari permasalahan ini dan FIFA tidak menjatuhkan sanksi berat.
Ini sebuah apa ya, korban lah kita.
Karena kan memang kita nggak tahu apa-apa.
Cuma pengen main bola.
Bukan, ya, yang lain-lain.
Kalau soal yang lain kan urusan orang lain.
Tapi kan ini sepak bola, kenapa harus dijadikan korban gitu.
Harapan sekarang sih tinggal semoga Indonesia nggak di-ban aja sama FIFA.
Latihan tetap jalan hari ini?
Ya sudah pulang.
Sudah bubar mungkin.
Karena kan mau buat apa lagi kita latihan kalau udah nggak ada event.
Rasa sedih dan kecewa juga dirasakan orang tua Hokky Caraka.
Ribut Budi Suryono.
Ditemui di kediamannya di Kapanewon Ponjong, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta,
Ribut menyebut bahwa sudah menjadi mimpi sang putra untuk tampil di Piala Dunia U20.
Namun kini mimpi sang anak yang sudah dibangun sekian lama pupus begitu saja.
Karena kejadian ini, mimpi itu harus kita bangun lagi.
Mau nggak mau, anak saya, anak-anak kawan-kawan yang ada di Timnas U20.
Ini harus bangun dan bermimpi kembali, Mas.
Sangat kecewa, tentunya sangat sedih, sangat kecewa, sangat frustasi banget.
Ribut menyebut ketika nanti Hoki pulang ke rumah,
Ia akan mengajak sang putra untuk berlibur agar bisa bangkit dari rasa kecewa dan fokus kembali ke sepak bola.
Tim Liputan CNN Indonesia.